Selain mengundang jamuan makan siang,
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini juga mengajak Megawati Soekarno Putri.
Mengajak Taman Kebun Bibit Wonorejo Surabaya Senin sore.
Dalam kunjungan itu, Risma sengaja pamer taman kota yang dinilai sukses.
Didampingi Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Mengunjungi Taman Kebun Bibit Wonorejo, Surabaya, Senin sore.
Keduanya nampak berjalan santai sambil melihat tanaman dan bunga.
Yang tumbuh di taman seluas 6 hektare tersebut.
Kemesraan Mega dan Risma kembali terlihat saat keduanya berbincang santai.
Mengenai tanaman dan bunga yang berada di area Taman Kebun Bibit Wonorejo.
Dalam kunjungannya itu, Megawati maupun Tri Rismaharini.
Enggan berbicara politik yang berkaitan dengan Pilkada Jatim.
Karena kunjungan tersebut hanya untuk melihat kesuksesan.
Taman Kota milik Pemkot Surabaya.
Maunya jalan-jalan. Biasa kalau Iki gue ditutupi ngene. Karena kalau janjian sama Mbak Risma atau Mbak Risma dengan saya mau datang, mesti saya di.
Setali tiga uang, Risma juga enggan membahas politik dalam pertemuan tersebut.
Risma malah memuji Megawati karena dianggap telah banyak memberikan ilmu.
banyak sekali ilmu yang terlalu besar saya dapatkan dari kunjungan
Saya juga beli kathah.
Kurang lebih saya beli dari desa itu 10.000 katak.
Saya sebar di taman.
Jadi kalau namanya bunyi itu kata saya, Pak.
Sekali.
Saat ini selain Tri Rismaharini,
Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas.
Juga disebut-sebut sebagai calon kuat yang bakal diusung PDIP dalam Pilgub Jatim nanti.